Hah? Kenapa gak mau?
Kau hanya butuh sedikit konsentrasi, Sekar Kemuning.
Jangan-jangan Pak Kasbul sudah melihatku dari tadi.
Kau punya potensi itu, Sekar Kemuning.
Kau ini bukan orang.
Bukan orang biasa, maksudnya gimana Pak Kasbul?
Hanya perlu latihan sedikit saja.
Kau akan bisa menguasai segalanya.
Ini gimana caranya, Pak?
Pak, tunggu, Pak.
Pak, tunggu, Pak.
Pak, tunggu sebentar, Pak.
Mengenai hal tadi.
Bagaimana bisa Bapak melakukan semua itu?
Dan kenapa Bapak bilang saya ini bukan orang sembarangan?
Nanti kamu akan tahu sendiri.
Apa bedanya, Pak?
Nanti atau sekarang?
Sekarang saya sedang sibuk.
Kembali ke kelas.
Tidak salah lagi.
Dia Sekar anaknya Gumara.
Yang Gumara pernah kasih fotonya ke aku.
Sekar tidak boleh dekat dengan orang itu.
Dia sangat berbahaya.
Aku harus mencegahnya.
Lelaki yang mana?
Lelaki yang barusan bicara dengan kamu.
Maksudnya Pak Kasbul?
Jauhi dia, apalagi berurusan dengannya.
Karena dia sangat berbahaya.
Apa yang orang ini bicarakan?
Kenapa aku harus menjauhi Pak Kasbul, sementara aku perlu tahu banyak dari dia?
Sebenarnya bapak ini siapa ya, Pak?
Dan kenapa Bapak nyuruh saya untuk menjauhi dosen saya sendiri, Pak Kasbul?
Bagaimana aku mengatakannya?
Sementara aku sudah berjanji pada Gumara untuk merahasiakan semuanya.
Saya ini kakek dari salah satu mahasiswi di sini.
Oh, jadi bapak kakeknya Alina.
Jangan-jangan dia sudah tahu siapa Alina.
Ya sudah, saya permisi dulu.
Saya mau bertemu dengan Alina.
Hati-hati dengan dosenmu itu.
Coba hubungi lagi media cetak dan elektronik.
Yakinkan mereka bahwa ini adalah kejadian yang sangat penting.
Perubahan Sakti menjadi manusia harimau.
Dilihat oleh banyak orang.
Itu motornya Tuan Sakti, Tuan.
Benarlah ini motornya.
Ini helm sama tasnya Tuan Sakti.
Tapi ke mana Tuan Sakti?
Diculik siapa, Tuan?

Bukan kita yang akan.
itu yang diperkan kepada tidak apa
Harimau ini. Eh, Naldi.
Kalau Kidayun bisa mengambil ilmu hitam dari harimau keramat ini.
Maka kesaktiannya akan jauh lebih hebat daripada paranormal lainnya, termasuk Kiratus.
Halo Ki, kami telah berhasil menangkap manusia harimau itu.
Kerja bagus. Aku akan ke sana melihat hasil tangkapan kalian.
Itu pasti Kidayun.
Tidak ada siapa-siapa di sini.
eh siapa kau
jangan lupa sekarang